Karena memang untuk masjidnya benar-benar besar.
Selisih ini siapa, dari mana gitu.
Hmm, berarti lu masuk udah jalur prestasi itu lah ya, gampang.
Dua kali tadi take nya. Boleh gue panggil si Tasya lagi deh.
Lalu bagaimana sebenarnya manajemen massa diterapkan agar event berjalan aman dan juga lancar?
Dan mantan kepala Pusat Keamanan Cyber Australia.
Menjadi PR dari semua.
Yang dimiliki oleh anak-anak dari keluarga miskin.